Gimana kalau keburu Boy sama Reva jadian?
Terus mereka direstuin sama bokap nyokapnya.
Lo gak mau kan?
Iya, Angel. Nih, kalau misalnya mereka udah lengket banget.
Terus mereka tunangan untuk ngikat cinta mereka.
Makin sempit loh kesempatannya.
Lo berdua gak membantu tau gak?
Lagian asal lo berdua tau ya.
Apa pun yang Angel mau harus terwujud.
Termasuk untuk dapetin cintanya Boy.
Terima kasih banyak kamu sudah peduli sama Reva.
Ini juga sebentar lagi Mas mau telepon Reva, Mas mau tanya di mana dia.
Karena Mas juga ada keperluan sama dia.
Ada perlu apa ya, Mas?
Obat herbalnya sudah ada di kantor.
Obat herbal dari temennya, Mas.
Dan bagus untuk pencernaan kamu yang lagi sakit.
Jadi Mas mau minta tolong Reva untuk datang ke kantor.
Supaya dia bisa mengambil obat herbal ini.
Dan nanti obat herbalnya bisa diantar sama kamu, sayang.
Mas B kok nadanya biasa aja pas tau Reva keluyuran.
Bukannya kesel atau marah gitu?
Kalau kayak gini nih ceritanya.
Gue harus nunjukin rekaman gue waktu di mobil sama Reva.
Oh iya sayang, nanti kalau obat herbalnya sudah nyampe rumah.
Dibawa oleh Reva, jangan ditunda-tunda.
Langsung diminum biar khasiatnya cepat bereaksi ya.
Iya mas, aku juga.
Oke, kalau begitu Mas mau telepon Reva dulu.
Tapi sekarang kamu harus tetap bed rest ya.
Mas, tapi aku.
Aduh, Mas B, gue pengen ngomong sesuatu tentang anak lo yang paling lo cintai itu.
Gue kan belum kelar ngomong.
Tuh, kamu lihat.
Enakan kalau udah pacaran.
Ih, kamu tuh ya.
Harusnya nggak boleh tau ngintipin orang lagi pacaran.
Sopan.
Orang mereka di samping aku di situ, aku nengok dong.
Bukan ngintip nih, kalau ngintip tuh begini nih.
Gini, buka gini nah.
Itu baru ngintip.
Gak bisa bedain ya.
Sama aja tau, tetap aja kamu ngeliat kan.
Ngintip begini nih.
Lu berdua kok sekarang udah mirip sama bokap sama nyokapnya.
Boy sih.
Gue kasih tau nih ya.
Yang namanya pacaran itu harus saling mendukung.
Saling menyayangi satu sama lain.
Jangan satu yang bilang inilah.
Satunya bilang itulah.
Pacaran itu salah satunya harus ada yang saling mengalah.
Kalau dalam pasangan itu.
Itu salah satunya harus saling pengertian.
Dua-duanya harus pengertian sih.
Kalau enggak ya siap-siap aja.
Bakal berantem terus-terusan kan, Beb?
Harus ada yang sadar.
Ya gitu deh pokoknya.
Tapi jangan kayak Ian.
Apa-apa kalah mulu.
Sama si Meli.
Nanti ada julukan STI.
Suami takut istri.
Dah, tangan gue basah nih.
Bibir lu kemajuan, On.
Tangan gue bisa karatan.
Kena air liur lu.
ini harus dibesin
Kayak gitu semua, bukan teman.
Lulu.
Kamu di mana?
Papi ini apa-apaan sih?
Nanya udah kayak satpam aja.
Aku tuh lagi di warung Mbak Bepi.
Ini sama temen-temen.
Anak yang tadi klub aja itu loh, Pi.
Tadi kan kita habis ke rumahnya Raya.
Tapi Rayanya nggak ada.
Ya udah deh.
Karena kita juga pengen.
Ya duduk-duduk sambil makan-makan.
Kalau kamu emang ada di warung Babe sih.
Kamu boleh main di sana.
Papi takutnya kamu keluyuran ke mana mana.
Kalau kamu keluyuran ke mana mana.
Nanti kalau ada apa-apa.
Papi nggak tahu lagi harus nyusul ke mana.
Tenang aja, Pi.
Reva gak mungkin ngecewain papi.
Reva janji gak akan pernah.
Bikin Opi khawatir lagi.
Papi mau minta tolong sama kamu.
Kamu ke kantor papi.
Untuk bawa obat herbal.
Buat Mama Adriana.
Nanti kamu serahkan obat itu.
Ke mama Adriana di rumah.
Nanti aku ambil.
Pi, boleh nggak nanti aku ke sananya sama Boy?
Sekalian aku mau kenalin Boy ke papi.
Aduh, Adriana pasti gak suka.
Kalau tahu aku makin dekat dengan Boy.
Yaudah sayang.
Papi tunggu di kantor ya.
Pergi nemenin aku ke kantor papi.
Jadi nanti kamu bisa sekalian kenalan.
Sama papi bisa ketemu.
Rev, aku tuh seneng banget.
Mau ketemu sama papi kamu.
Dari dulu kan aku pengen ketemu.
Kamu ya belum juga pacaran.
Udah calon mertua aja.
Nggak perlu pacaran, langsung aja.
Gue penasaran banget deh.
Gue pengen buru-buru ngasih tau ke Reva.
Soal mantannya itu.
Kalau lo setelah kasih tahu Reva.
Ternyata Reva biasa aja dan gak marah sama Boy.
Ya gak mungkin lah Reva gak marah.
Gue bakal bilang kalau Boy itu gak bisa move on dari mantannya.
Dan gue tuh udah punya sejuta bahan.
Kalau boy itu pengen CLBK.
Bisa aja diangkat.
Kan gak ada yang gak mungkin.
Lo tuh gak punya ide yang lain?
gue tuh udah tahu
gue udah tahu
gue udah tahu
gue udah tahu
gue udah tahu
gue udah tahu
Lo.
gue udah tahu
gue udah tahu
gue udah tahu
Gue udah ajak dia ketemuan.
Dia tuh nolak terus.
Malah akhir-akhir ini.
Dia tuh udah gak mau lagi angkat telepon gue.
Kan gue kesel tau gak sih?
Ya, jangan nyerah kayak gitu dong, Jel.
Lo mau kan buat dapetin Boy lagi?
Ya lo harusnya terus kejar lo.
Jangan pantang menyerah.
Lo terus gangguin hubungannya Boy dan Reva.
Iya, lo jangan nunggu-nunggu lagi lah.
ntar kalau misalnya penikah kok
Ntar kalau misalnya mereka udah makin lengket, lo makin susah lo untuk ngedeketin boy.
Nanti gimana kalau keburu Boy sama Reva jadian?
Terus mereka direstuin sama bokap nyokapnya.
Lo gak mau kan?
Nih, kalau misalnya mereka udah lengket banget, terus mereka tunangan untuk ngiket cinta mereka.
Makin sempit loh kesempatannya.
Lo berdua gak membantu tau gak?
Lagian asal lo berdua tau ya.
Apa pun yang Angel mau harus terwujud.
Termasuk untuk dapetin cintanya Boy.
Nah, gue gak mood makan.
Lo kenapa sih diam aja?
Jawab dong pertanyaan gue.
Lo tuh sebenarnya punya niat jahat apa lagi?
Kamu harus tahu kalau aku tuh cuma sayang dan cuma cinta sama papi kamu.
Jadi aku minta tolong ya sama kamu, jangan berpikiran buruk kayak gitu ke aku.
Aduh, udah deh Adriana.
Gak usah sok-sok baik. Mendingan lo kasih tau gue sekarang juga, jujur aja.
Lo tuh gak mau punya anak dari bokap gue.
Karena abis itu lo mau pergi kan ngambil harta bokap gue.
Atau karena lo gak punya ikatan atau kayak gimana sih?
Aduh, terserah kamu deh, Reva ya.
Kamu tuh suuzon mulu sama aku.
Aku gak pernah punya pikiran seburuk yang kamu pikirkan itu, Reva.
Gak pernah sama sekali.
Kok kamu bisa sih mikir kayak gitu?
Kan waktu itu lo udah pernah bilang sama gue apa rencana jahat lo semuanya.
Kapan aku pernah ngomong kayak
Hah, cukup deh.
Kok gue happy banget ya kan?
Ini adalah rekaman satu-satunya untuk bilang sama Mas B.
Dan tunjukin sama Mas B bahwa anaknya bener-bener natchkal.
Gue udah punya bukti sekarang.
Pasti Mas B dalam pikirannya gini.
Aduh, kasihan banget kamu, Adriana.
Kayak gue berasa tersiksa dan sedih banget.
Gue harus kirim ini ke WA-nya Mas B supaya Mas B bisa dengar suara anaknya sendiri.
Aduh, enak juga ya.
Pasti ini lagi lihat nih.
Pasti lagi denger rekaman suara gue sama suara anaknya si Boy.
Lo tuh gak mau punya anak dari bokap gue.
Karena abis itu lo mau pergi kan ngambil harta bokap gue?
mungkin lo gak mau punya ikatan atau kayak gimana sih
Kenapa dia berada